Sekarang saya mau ke rumah Pak Firman untuk memberitahu masalah ini, Bu. Astagfirullahaladzim. Padahal sama sekali kita belum mendapatkan bukti untuk meringankan Aida, kan?
Lagian ngapain sih sidangnya dimajuin segala? Gimana dong kalau misalkan Aida terbukti bersalah? Tahu Aida nggak bersalah, saya yakin sekali karena waktu itu saya juga melihat. Apa ada gunanya aku

Berusaha menghalangi aku untuk mencari bukti. Maksud saya melihat kalau ada kemungkinan lain, kemungkinan yang hanya kebetulan Aida itu berada di tempat yang
Sama dengan kejadian kecelakaan Ibu Laras itu. Saya rasa biar pengadilan yang membuktikan Aida bersalah atau tidak. Ya Allah. Aksan. San. Akhirnya kamu datang juga, San. Aida, Aida, buka kamu. Enggak, aku nggak apa-apa kok, San. Aku ke sini cuma mau ngasih tahu kamu. Sidang kamu dipercepat.
Atas tuduhan mencelakai Bu Laras. Aku minta kamu bersiap-siap. Aksan, apa kamu benar-benar percaya kalau aku yang nyelakain Oma Laras?
Kamu malahan gak nanya sama aku kejadian yang sebenarnya. Apa kamu segitu bencinya sama
Sampai kamu nggak mau tahu kejadian yang sebenarnya, San. Kamu salah, Aida. Kamu salah. Aksan. Sampai ketemu di persidangan, Aida. Apa? Aksan minta sidang dipercepat dan
Besok sidangnya. Iya, Pak Panji. Keterlaluan dia. Pak Farid, sekarang kita harus ke penjara. Kita harus kasih tahu Aida masalah ini, Pak. Jadi Aksan sendiri yang bilang.
Sama kamu kalau dia mau mempercepat sidang. Iya, dokter. Aku sama sekali nggak nyangka kalau Aksan sebenci itu.

sampai jumpa di video selanjutnya
Keadaan tidak memihak pada Aida. Karena semua bukti-bukti mengarah pada Aida. Dan kita tidak mempunyai cukup waktu untuk mengumpulkan bukti-bukti yang

Saya nggak akan biarkan itu terjadi. Aida, aku nggak akan biarkan kamu menerima hukuman untuk perbuatan yang tidak kamu lakukan sama sekali. Aku janji. Apa? Aida akan disidang besok? Iya, Bu. Makanya sekarang saya mau ke rumah Pak Firman untuk memberitahu masalah ini, Bu. Astagfirullahaladzim. Padahal
Sama sekali kita belum mendapatkan bukti untuk meringankan Aida, kan? Lagian ngapain sih sidangnya dimajuin segala? Gimana dong kalau misalkan Aida terbukti?

Karena biar gimana pun juga ini Oma kayak yang dicelakain. Dan kalau emang semua bukti mengarah
Sama Aida, dia harus dapat hukuman yang seberat-beratnya. Ya Allah, besok aku akan sidang. Aku pasrahkan semuanya kepadamu, ya Allah. Aku mohon padamu, tolong, tolong berikan
Kesembuhan kepada Oma Laras. Aku mohon juga padamu ya Allah. Dan semoga Engkau berkenan membuka kebenaran ini ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Tuhanku, tolonglah bebaskan.
Bebaskan Aida, ya Allah. Hanya kepadamu aku berserah. Hanya kepadamu. Ya Allah, aku mohon kepadamu ya Allah. Bebaskanlah Aida. Agar aku masih punya waktu.